Ya, kita beralih ke Depok ya Iqbal, ini Polres Depok menggelar patroli cipta kondisi untuk mencegah tawuran dan juga aksi geng motor saat sahur on the road.
Guna memberikan layanan kenyamanan kepada masyarakat dalam menjalani rangkaian ibadah puasa Ramadan.
Lalu seperti apa situasinya saat ini? Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama.
Halo, selamat pagi Dito. Kalau tadi sudah dijelaskan bahwa patroli ini digencarkan ya selama bulan Ramadan.
Tapi kalau Anda lihat di lapangan seperti apa patrolinya? Apakah memang ini hanya memburu remaja-remaja yang mungkin saja nongkrong-nongkrong di sana, atau justru ada kegiatan lain yang dilakukan?
Halo, selamat pagi Maggie dan juga Iqbal.
Memang tadi kami sempat mengikuti kegiatan patroli.
Patroli yang dilakukan oleh Polres Depok.
Tadi memang kita ketahui dari Polres Depok sendiri mereka ada 4 regu, terus mereka debar ke sejumlah wilayah.
Tadi saya kebetulan ikut salah satu regu yang menuju ke arah Sawangan Depok.
Dan memang ketika kami di jalan, kami memang tadi juga di dalam paparannya, dalam apel persiapan untuk melakukan patroli.
Juga Kapolres juga menyampaikan kepada jajarannya untuk bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan giat.
Artinya memang jika melihat ada kerumunan masyarakat atau remaja, memang sebaiknya langsung ditanyakan.
Apa tujuan mereka dan diimbau mereka untuk pulang.
Tapi memang kebetulan tadi kami patroli sampai Sawangan, menuju ke Sawangan.
Memang kami tidak melihat ada terlalu banyak warga atau remaja yang berkumpulan.
Tapi memang ketika menuju kembali menuju ke arah Polres, tapi sempat melihat ada seorang warga masyarakat naik sepeda motor.
Kemudian menghampiri kami dan menyampaikan bahwa sedang ada tawuran.
Nah, ketika kami menuju ke lokasinya, memang kita lihat memang ada sejumlah remaja, tapi mereka langsung lari kocar-kacir berhamburan.
Melarikan diri melihat ada.
Patroli polisi, dan ketika kami berusaha mengejar memang mereka bisa berhasil kabur.
Tapi memang menunjukkan bahwa setidaknya dengan ada kegiatan patroli seperti ini bisa meredam aksi tawuran yang dilakukan remaja.
Dan memang kita ketahui juga Iqbal dan Maggie, memang terutama dari tahun ke tahun, terutama pada bulan Ramadan.
Itu entah kenapa, tapi memang angka terjadinya tawuran itu justru meningkat.
Dan memang kita ketahui ada jam-jam rawannya, yaitu setelah sholat taraweh dan juga menjelang sahur.
Menjelang sahur sekitar pukul 4.
Bahkan sampai pukul 5 pagi.
Sehingga memang saat ini patroli masih terus dilakukan untuk menjaga situasi kondusif masih terus terjaga.
Ada pun juga bukan hanya di wilayah Depok saja yang memang mendapat perhatian.
Memang kita ketahui bahwa Kapolda Metro Jaya juga meminta para jajaran untuk terus giat melakukan patroli.
Untuk mengatasi masalah tawuran remaja maupun juga geng motor.
Dan memang sudah dikerahkan sekitar 2.000 personil, baik itu dari masing-masing Polres dan juga masing-masing Polsek.
Untuk terus melakukan patroli setiap malam selama bulan Ramadan ini sendiri.
Nah, memang tadi kita mungkin tadi sudah dibacakan bahwa memang untuk di Depok sendiri setidaknya sudah berhasil mencegah 5 aksi tawuran.
Dan mungkin yang tadi kalau bila dihitung berarti artinya 6.
Tapi yang mirisnya ketika saya mendapat informasi dari salah seorang petugas yang melakukan patroli pada malam sebelumnya.
Mengatakan dia sempat menangkap bocah yang masih berusia mungkin kelas 5 SD memegang senjata celurit.
Senjata tajam untuk tawuran.
Jadi membuat saya kaget juga gitu, ada seorang bocah 5 SD memegang celurit untuk tawuran gitu.
Kalau mungkin perang sarung mungkin masih bisa dimaklumi, tapi kalau menggunakan senjata tajam itu sudah mengerikan dan merupakan sebuah tindakan yang kriminal.
Oleh karena itu memang patroli-patroli ini terus digencarkan untuk mencegah hal-hal tersebut.
Nah, selain juga tadi ditanya apakah patroli saja, memang mereka juga nanti akan memeriksa warga masyarakat yang berkerumunan dan juga memeriksa HP-nya juga.
Karena memang kita ketahui bahwa saat ini banyak tawuran itu dilakukan atau mereka janjian menggunakan media sosial, melakukan DM.
Sehingga memang ini juga menyulitkan pihak kepolisian karena memang mereka berkomunikasi menggunakan media sosial.
Menggunakan perangkat telepon pintar mereka untuk janjian mereka nanti ketemuan di mana.
Tubuhnya juga kasih tahu, di sini ada patroli, kita hindari, kita pindah ke lokasi di sini, lebih aman.
Sehingga ini juga cukup mengerikan karena memang kita ketahui banyak juga aksi-aksi tawuran ini juga diunggah ke media sosial.
Karena memang mereka ingin memperlihatkan gitu aksi mereka dan ini sungguhnya sangat disayangkan.
Ada pun mungkin Iqbal dan Maggie dapat saya informasikan juga bahwa data yang saya peroleh dari Polda Metro Jaya.
Setidaknya dari tanggal 22 Maret sampai tanggal 25 Maret itu sudah terjadi sekitar 8 kasus tawuran.
Di mana pada tanggal 22 Maret terjadi satu kasus tawuran di kawasan Jalan Benda di Kota Tangerang.
Kemudian pada tanggal 23 Maret terjadi 3 kasus tawuran, yaitu satu di wilayah Jatipulo Palmerah, Jakarta Barat, bahkan menyebabkan satu korban tewas karena terkena senjata tajam.
Terus kemudian terjadi juga di daerah Ciledug, Kota Tangerang, terus kemudian Tanjung Priok.
Kemudian pada tanggal 24 Maret terjadi 3 kasus aksi tawuran, yaitu di Jagakarsa, Jakarta Selatan, sebanyak 15 remaja diamankan.
Kemudian di wilayah Cipondoh, Kota Tangerang, sebanyak 6 remaja.
Perang sarung mereka juga diamankan.
Dan kemudian pada 25 Maret terjadi satu kasus yaitu di kawasan Jati Uwung, Kota Tangerang.
Nah, sementara itu memang untuk meningkatkan patroli sendiri, kita ketahui memang sudah banyak petugas yang dikerahkan.
Salah satu hal yang juga telah diubah skema melakukan patrolinya adalah dari perintis atau tim perisai presisi itu sendiri.
Di mana mereka yang tadinya di Kota Depok ada 3 tim, di mana sebelumnya 2 tim disiagakan di shift siang.
Dan satu tim disiagakan di satu malam, sekarang dibalik.
Jadi sekarang ada dua tim di shift malam dan satu tim di shift siang.
Adapun juga diinformasikan bahwa untuk shift malam itu dibagi wilayah barat dan juga wilayah timur.
Untuk wilayah barat sendiri itu meliputi Kecamatan Pancoran Mas, Sawangan, Beji, dan Cinere.
Dan kemudian yang tim yang ke timur itu wilayah Cimanggis dan juga untuk Sumajaya.
Sementara itu juga Kapolres Depok juga mengimbau kepada warga masyarakat, terutama orang
agar memerhatikan anggaran mereka
Agar memerhatikan anaknya.
Agar supaya anak-anak mereka sudah dipastikan ada di dalam rumah maksimal pada pukul 10 malam.
Untuk menghindari ada potensi gangguan Kamtibmas ataupun juga tawuran antar remaja.
Kita kembali ke Anda, Iqbal dan juga Maggie.
Baik, Dito, ini disayangkan sekali ya.
Padahal kalau jam-jam sahur seperti ini harusnya membangun semangat bersama menjalankan ibadah puasa bersama.
Luar biasa sekali Maggie pagi hari ini.
Tapi memang sekali lagi ya.
Ada baiknya memang hal ini tidak terjadi.
Lagi, apalagi ini kan tentunya pasti berdampak besar bagi masyarakat yang ada di sekitarnya.
Terima kasih Dito sekali lagi.